Pemerintah berencana akan membangun program strategis nasional 2020.
Yang kemudian disebut sebagai Rempang Eco City.
Rempang Eco City dibangun untuk industri, pariwisata, dan juga perdagangan.
Pemerintah mengklaim dengan adanya Rempang Eco City akan mampu menyerap lebih dari 300 ribu tenaga kerja.
Dan menarik investasi lebih dari 300 triliun pada 2000.
2080 mendatang.
Ada beragam dampak yang ditimbulkan.
Dari proyek ini, salah satunya ribuan warga dari 16 kampung tua di Pulau Rempang.
Harus angkat kaki dari tanah kelahiran mereka.
Tentu saja hal ini mendapatkan penolakan keras dari mereka.
Yang berujung pada aksi demonstrasi yang terjadi pada tanggal 7 dan 11 September.
Ketegangan yang terjadi antara petugas keamanan dan juga warga.
Seharusnya tidak terjadi.
Asalkan komunikasi kedua arah benar-benar dilakukan dengan baik.
Sudah seharusnya pemerintah membuka ruang dialog seluas-luasnya bersama warga.
Untuk menentukan jalan keluar yang menguntungkan kedua belah pihak.
Tidak hanya satu, dua, atau tiga, banyak warga di Pulau Rempang yang bercerita.
Bahwa sosialisasi yang dilakukan pemerintah dilakukan sangat singkat.
Bahkan pada pertengahan September lalu mereka dihantui.
Dengan masa tenggat pengosongan pulau, walaupun pada akhirnya pemerintah membatalkan.
Rencana pengosongan pulau pada akhir September ini.
Apa mau dikata, hati masyarakat Rempang sudah kadung hancur.
Meskipun pemerintah sudah membatalkan pengosongan pulau pada akhir September ini.
Hari-hari mereka sudah tidak sama lagi.
Sudah seharusnya pemerintah turun ke bawah, bertemu, berdialog, dan juga bersama-sama menemukan.

Atas konflik yang terjadi di Pulau Rempang ini.
Pada akhirnya, proyek yang dibangun oleh pemerintah ini
Membuat konflik sengketa tanah antara pemerintah dan juga warga.
Proyek yang dibangun untuk membangun Indonesia berujung bentrok.
Hak tanah, hak asasi manusia, dan investasi pemerintah.
Tergambar jelas dari konflik yang terjadi di Pulau Rempang ini.
Sekali lagi, pemerintah memiliki peran penting untuk mencari jalan tengah.
Untuk menyelesaikan konflik di Pulau Rempang ini.
Tak hanya sebatas hukum konstitusional sebagai negara multikultural.
Indonesia juga memiliki norma-norma adat yang harus dilihat.
Dipertimbangkan untuk menyelesaikan konflik di Pulau Rempang ini.
Kiki Haryadi, Andra Anhar, Rempang, Kepulauan Riau.